Cepetan kerjaannya, piringnya udah habis ini, cepat, jangan malas.
Aduh, jangan sampai kayak gini lagi lain kali.
Makasih ya, Tris. Kamu mau minum apa, Tris? Jus mau nggak?
Enggak. Gua kan udah nganterin lu pulang.
Sekarang gue mau balik lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, perut gue, aduh.
Apaan lagi sih?
Tris, perut gue sakit, Tris.
Lu tinggal di rumah segede ini.
Emang gak ada pembantu lu apa?
Pembantu lu pada ke mana?
Aduh, keluar kota.
Cuma sendiri, Tris.
Di rumah gue yang gede ini.
Lo mau nemenin gue nggak di sini?
Lu pura-pura sakit deh.
Perut gue beneran sakit, Riz.
Kok lu bisa tiba-tiba sembuh kayak gitu?
Karena ada kamu, Tris.
Lu nggak tahu ya?
Dia sendirian di sana.
Lu pakai otak dikit dong.
Mas lihat nggak?
Ada cowok tinggi jangkung.
Terus pakai baju hijau.
Yang ganteng itu ya?
Motivasi. Oh, tapi
Panas lapar ini.
Silakan, Non, silakan.
Kok nggak pesen apa-apa?
Terus ngapain lo berdiri di situ?
Eh, Bu, emang jalan ini milik nenek moyang Ibu?
Boleh dong aku berdiri di sini.
Bilang aja lo kalau nggak punya duit.
Loh, kok masih di situ?
Bu, minta makanan dikit deh.
Kalau mau makan kerja dulu.
Baru dapat makanan.
Tuh, lu kerja tuh piring, cuci.
Nanti baru gua kasih makan.
Cepetan kerjanya, piringnya udah habis ini, cepat, jangan malas.
Aduh, jangan sampai kayak gini lagi lain kali.
hah hah hah hah
Ya ampun, lu gimana sih kerjanya?
Piring gua lihat nih, lu pecahin, lu bukan nguntungin malah rugiin.
Maaf, maaf. Lu bisa kerja nggak?
Lu mau makan gratis tapi piring coba lo lihat tuh.
Udahlah, sana pergi.
Aduh, udah lu sono deh.
Gue pusing deh sama lo deh.
Sana lo, cepetan.
Kenapa lagi sih, Bu?
Gak tahu tuh anak.
Kerjaannya semua piring dipecahin, bukan nguntungin malah rugi.
Gue basah semua.
Ew, ew, ew. Don't touch!
mas makasih ya

Nggak usah pegang-pegang ya. Heh, aku tuh nggak perlu belas kasihan kamu tahu.
Sorry, bukannya menghina.
Tapi aku pernah ngerasain kelaparan dan itu nggak enak banget.
Oke, kalau berubah pikiran sini ya.
ya begitu longgok

Kok nggak apa-apa? Nggak apa-apa, aku nangis.
Opi lagi kesel sama orang, Kak.
Opi benci banget sama orang itu.
Opi kira dia bener-bener suka sama Opi.
Pikirnya dia beda dari yang lain.
Tapi ternyata sama aja.
Dia suka ngerjain Opi.
Ini mungkin cobaan buat kamu.
Ya, Opi nggak bisa terima.
Wi kesel banget.
Opi nggak mau ketemu sama orang itu lagi.
Sekarang kamu istirahat.
Lupain semuanya dulu.
Pasti kamu capek habis kerja.
Kakak buatin air panas ya.
Nggak usah, Kak.
Opi mau istirahat aja.
Opi lagi kesel banget.
Iya, Kak, ngerti.
Kakak buatin air panas.
Kayaknya sih makanannya.

Mudah-mudahan aja banyak dagingnya.
Soalnya aku perlu protein.
Kamu jahat banget sama aku.
Sekarang gue makan kayak ginian.
Tapi aku lapar banget.